Presiden Jokowi pulang ke Solo sejak Sabtu sore kemarin.
Selain menghadiri undangan hari ulang tahun Pemuda Pancasila.
Jokowi memeriksa kesiapan pernikahan putrinya Kahiyang Ayu.
Rencananya Wakil Presiden Yusuf Kala diminta menjadi saksi mempelai perempuan.
Jokowi mengatakan bahwa semua persiapan sudah selesai dilakukan.
Baik untuk acara yang akan berlangsung di Solo.
Maupun saat bertandang ke keluarga Bobby Nasution di Medan pada 24, 25, dan 26 November mendatang.
Hal ini disampaikan Jokowi kepada media didampingi Ibu Negara Iriana.
Gibran Rakabuming, Selvi Ananda, dan Kahiyang Ayu di kediaman pribadi di Sumber Banjarsari, Solo, Minggu siang.
Selain tamu VVIP dan VIP, Jokowi juga mengundang warga dan tokoh kota Solo.
Seperti saat pernikahan Gibran Selvi Juni 2015 yang lalu.
Keluarga besan dari Medan juga menjadi tamu istimewa saat resepsi pernikahan.
Yang dihelat di Gedung Graha Sababwana 8 November 2017 mendatang.
Bahkan keluarga Presiden Joko Widodo menunjuk Wakil Presiden Muhammad Yusuf Kalla.
Sebagai saksi mempelai perempuan.
Dalam pernikahan Kahiyang Ayu dengan Muhammad Bobi Afif Nasution.
Sementara dari pihak Bobi Nasution yang akan mendampingi adalah Darmin Nasution.
Jadi pagi, nanti pagi jam 9 sampai jam 10 ijaz, kemudian jam 11 sampai jam 1, yang kedua, dan yang ketiga malam hari.
Sementara sang calon mempelai putri, Kahiyang Ayu, mengaku tidak ada persiapan khusus.
Bahkan tidak ada acara pingitan.
Dalam acara tersebut juga ditunjukkan undangan acara pernikahan yang mirip dengan undangan waktu Gibran menikah.
Hanya lebih ringkas.
Sebanyak 8.000 undangan sudah dicetak dan segera akan didistribusikan kepada tamu undangan.